Menurut penelitian, penggunaan masker pada orang yang sudah divaksinasi.
Hal ini membuktikan masker dan vaksin memiliki peran yang sangat penting dalam mencegah penularan COVID-19.
Salah satu upaya untuk membuat kampanye pakai masker dan vaksinasi ini berjalan efektif adalah dengan narasi.
Perkawinan masker dan vaksin atau #nikahkanmaskerdanvaksin.
Kampanye ini bertujuan untuk mengedukasi masyarakat bahwa ketika sudah divaksinasi,
Kita tetap harus patuhi protokol kesehatan.
Salah satunya menggunakan masker.
Selama satu jam ke depan bersama saya Dana Dwika.
Kami akan membahas usaha penegakan disiplin protokol kesehatan.
Melalui kampanye nikahkan masker dan vaksinasi,
Dan seperti apa pelaksanaan protokol kesehatan ketika kita sudah melewati masa pandemi?
Dalam program spesial Bersatu Melawan COVID-19.
Meski sudah divaksin, warga tetap harus mematuhi protokol kesehatan.
Untuk mencegah penularan virus corona.
Kampanye inilah yang mendorong gerakan pakai masker.
Membuat iklan layanan masyarakat dengan mengawinkan masker dan vaksin.
Saya berani, saya nekat. Tulang besi, ototnya kawat.
Sekali sikat, semua lewat. Sebuah iklan berdurasi singkat yang diinisiasi oleh gerakan Pakai Masker. Tarantula.
mendorong masyarakat untuk mengembangkan masker dan vaksin
mendorong masyarakat tidak lalai meski sudah divaksin
Dan tetap harus mematuhi protokol kesehatan, yakni menggunakan masker. Saya bikin kesudahan.
Pesan ini menjadi penting agar masyarakat tidak lengah dan abai.
Kabel yang ini. Karena status pandemi virus corona belum dicabut oleh pemerintah. Waduh.
Serta program vaksinasi belum usai.
Kampanye tersebut digagas oleh Gerakan Pakai Masker dan Hakuhodo Internasional Indonesia.
Yang menggunakan pendekatan humor.
Agar pesan yang disampaikan dapat diterima semua kalangan. Masker dan vaksin.
Nah, sebetulnya ini adalah cara lain untuk menyampaikan ya.
Karena tadi saya sampaikan tadi itu di awal.
Itu bahwa memang yang menurut kami ini yang sangat penting.
Dan menjadi kewajiban perorangan.
Itu adalah memakai masker dan harus ikut vaksinasi.
Tapi ini sekali lagi bahasa-bahasa yang apa namanya.
Untuk menarik perhatian orang.
Ya, karena ini apa namanya, dengan menikahkan masker.
Dengan vaksin, orang jadi tanda tanya kan.
Begitu, jadi menarik perhatian.
Sehingga pesan kita bisa tersampaikan.
Intinya seperti itu.
Publik pun setuju gerakan mengawinkan masker dan vaksin.
Menjadi ikhtiar yang perlu dilakukan. Saya sudah nikahkan Mas
Sebab, meski sudah disuntik vaksin,
Warga menganggap perlindungan diri dengan menggunakan masker.
Memberi rasa aman.
Kalau sudah divaksin kan belum tentu manusia atau kita sebagai manusia itu.
Kebal terhadap virus corona.
Jadi masih akan bisa untuk terkena.
Dan kalau divaksin itu kan salah satu pencegahan ya.
Jadi jika seseorang itu suatu saat udah divaksin dan terkena,
Dampaknya itu tidak lebih parah dibandingkan orang yang sebelumnya.

Vaksin tidak membuat kita kebal.

Sehingga protokol kesehatan.
Tetap harus dijalankan walaupun sudah divaksin.
Kampanye mengawinkan masker dan vaksin sudah dimulai sejak 9 September 2020. Ini adalah acara yang sudah harus kejadian.
Awalnya, kampanye ini disebarkan melalui media digital dan media sosial. Mohon doa restunya, Pak.
Kemudian berlanjut melalui medium lain.
Yakni televisi, media luar ruang, dan radio.
Kalau kamu sayang keluarga juga,
Buruan nikahkan masker dan vaksin.
Ya, anjuran memakai masker meski telah divaksin terus digaungkan.
Agar kasus positif di Indonesia tidak kembali meningkat.
Saat ini jumlah kasus COVID-19 memang tengah menurun.
Namun meningkatnya aktivitas dan mobilitas masyarakat.
Menuntut penegakan protokol kesehatan.
harus tetap diperhatikan dan diperhatikan dengan baik baik saja
Disiplin dilakukan karena dikhawatirkan bisa memicu kenaikan kasus.
Pemerintah terus mengajak masyarakat disiplin memakai masker.
Dan melakukan vaksinasi sebagai persiapan menuju tatanan kehidupan baru.
Berdampingan dengan COVID-19.
Langkah transisi dan adaptasi memakai masker dan vaksinasi.
Mesti dimulai sebagai gaya hidup sehat guna berdampingan dengan COVID-19.
Dan kami akan berbincang mengenai hal ini bersama narasumber yang terhubung secara virtual.
Sudah hadir Fardila Astari, tim marketing komunikasi Gerakan Pakai Masker.
Bu Fadila, selamat malam.
Selamat malam. Kabar Mbak Diana.
Alhamdulillah sehat, semoga Ibu juga selalu sehat ya Ibu.
Terima kasih banyak sudah meluangkan waktu bersama kami.
Dan juga sudah bergabung Dr. Alexander Ginting, Kabid Penanganan Kesehatan Satgas Penanganan COVID-19.
Terima kasih banyak dokter sudah bergabung bersama kami.
dan juga ada ibu mbak diana
Ibu Mas Dalina Pane, Kabid Pengembangan Profesi PAEI, Fardila Astari.
Selamat malam, Bu Masdalina.
Selamat malam, Mbak Diana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Bapak dan Ibu, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sebelumnya saya akan memulai perbincangan ini dengan menanyakan ke Dr. Alex.
Dr. Alex, bagaimana kalau Anda melihat situasi COVID-19 di Indonesia saat ini?
Karena memang beberapa minggu terakhir tren kasus-kasus.
Baru itu sudah mulai menurun.
Kemudian sejumlah daerah juga sudah menerapkan PPKM level 1.
Kemudian akselerasi vaksinasi begitu gencar dilakukan begitu.
Bagaimana kondisi Indonesia di tengah pandemi saat ini, Dr. Alex melihatnya?
Ya, kita sudah hampir 19 bulan dengan pandemi.
Dan kemudian berbagai instrumen sudah digulirkan pemerintah.
Dalam rangka menanggulangi COVID.
Mulai kita dulu dengan PSBB.
Kemudian PPKM, PPKM skala mikro.
Kemudian masuk kita ke PPKM darurat.
Dan kemudian PPKM dengan levelisasi 1, 2,
Dan ternyata dalam 2-3 bulan ini kita lihat kondisi semakin membaik.
Bahkan laporan pada hari ini kasus positif itu hanya dilaporkan 600.
Tapi kasus yang meninggal lebih kurang 43.
Artinya, kendatipun PPKM ini sudah banyak yang mencapai di level dua.
Dan level 1 itu transmisi virus masih ada di masyarakat.
Dan bahkan di beberapa daerah itu masih ada di keluarga ataupun di kantor.
Sehingga kendatipun kita sekarang ini dalam keadaan landai.
Kita masih tetap melihat ini rentan untuk terjadinya lonjakan kasus.
Karena ada beberapa hal yang harus kita perhatikan di dalam kita mengendalikan masalah pandemi tersebut.
Memang PPKM berhasil.
Dan kemudian pemulihan kesehatan tentu diiringi juga dengan pemulihan ekonomi, pendidikan, sosial budaya, olahraga, dan sebagainya.
Tapi sebagai akibatnya bahwa terjadi social mixing.
Kemudian terjadi juga mobilitas yang tinggi.
Dan kemudian juga memang vaksinasi sudah kita laksanakan.
Kita kejar baik daerah aglomerasi, daerah kota, bahkan juga sampai di daerah pedesaan.
Misalnya lansia yang mereka comorbid, remaja, ibu hamil.
Memang vaksinasinya sudah meluas.
Provinsi, kabupaten, kota.
Tapi kelompok kelompok berisiko ini termasuk yang disabilitas juga harus tinggi.
Jadi dalam kelompok-kelompoknya juga harus tinggi.
Nah, kemudian catatan kita yang terakhir adalah bahwa varian of concern, terutama Delta, dengan
Subvariannya ini jauh lebih cepat menular.
Jadi kendatipun ada angka menurun,
Tapi kalau ini masuk, apalagi ada varian baru seperti ada mu varian.
Yang sekarang ini variant of interest.
Ini juga membahayakan juga bagi keberlangsungan pelandaian pandemi kita di Indonesia.
Oleh karena itu memang akhirnya pemerintah melakukan strategi berlapis.
Mengunci bandara, mengunci pelabuhan laut.
Agar tidak terjadi.
Lompatan kasus yang dibawa oleh penumpang.
Baik warga negara asing maupun warga negara Indonesia.
Dengan melakukan karantina, pemeriksaan PCR dua kali.
Dan kemudian harus sudah vaksinasi.
Dan kemudian juga yang terakhir.
Kendatipun vaksinasi sudah lebih 100 juta pada dosis pertama.
Tapi ini jangan menjebak kita, akhirnya kita menjadi euforia bahwa kita sudah kuat.
Sudah ampuh sehingga tidak jadi infeksi.
Semua atlet yang datang ke Papua juga sudah divaksin.
Tapi ternyata ada beberapa juga yang positif.
Jadi artinya memang protokol kesehatan itu harus memang menjadi bagian dari etos kerja.
Jadi bagian dari kehidupan.
Memakai masker dan kemudian menjaga jarak, mencuci tangan.
Oke, menjadi gaya hidup sehat kita begitu ya, dok.
19 nasional, Jenderal Ganip Warsito, ngajak orang semua untuk pakai masker.
Makanya ada gerakan maskerisasi.
Dari berbagai provinsi, kabupaten, kota yang tersebar di seluruh Indonesia.
Saat ini oleh Satgas itu ditekankan.
Tanpa meninggalkan juga 3T dan 3M.
Jadi inilah gambaran yang ada dan ini menjadi tugas dan tanggung jawab kita untuk bersama sama menjaganya.
Jadi bukan hanya tugas pemerintah tapi juga masyarakat.
Untuk bisa mengendalikan pandemi tersebut.
Artinya meskipun kasusnya sudah landai, tapi jangan terlalu euforia dulu.
Karena seperti yang tadi Dr. Alex sampaikan bahwa masih ada kemungkinan bahwa kasus ini akan kembali naik.
Jika masyarakat tidak patuh atau tidak disiplin terhadap protokol kesehatan.
Ini apakah masih terlalu dini kalau kita menyampaikan ini adalah sebuah masa transisi dari pandemik menjadi endemik?
Ya, jadi saat ini kita harus mengapresiasi apa yang terjadi di Indonesia.
Penurunan kasus sangat signifikan diikuti dengan parameter parameter lain.
Yang juga membaik dengan cepat ya. Seperti misalnya hospitalisasi kita juga rendah.
Tapi PR kita masih di angka kematian.
Walaupun jumlahnya makin turun, tetapi kalau dibandingkan kasus baru, jumlah kematian kita masih cukup tinggi ya.
Jadi ini yang masih menjadi PR kita.
Tetapi di dalam penurunan kasus tersebut.
Kita masih berada pada kondisi transmisi komunitas.
Di dalam kondisi transmisi komunitas itu baik dia level 1 sampai 4.
Kemungkinan peningkatan dan penurunan kasus masih lazim terjadi.
Jadi fluktuasinya masih ada.
Memang hari ini beberapa hari terakhir sudah kurang dari
Tetapi penurunannya masih fluktuatif.
Artinya sekali naik, kemudian turun lagi.
Nah, mestinya penurunan itu berjalan sistematis menuju ke titik yang paling rendah yang pernah kita capai.
Jadi ini yang masih menjadi perhatian kita pada transmisi komunitas ini.
Ya, dan untuk bisa mencapai penurunan yang maksimal ini, saat ini sudah ada gerakan pakai masker yang cukup unik ini, Bu.
Ini gerakan pakai masker.
Saat ini malah mengajak masyarakat Indonesia untuk nikah secara massal.
Ini Bu Fardila seperti apa ini campaign-nya begitu?
Di tengah pandemi kok masyarakat Indonesia diajak nikah massal sih, kenapa?
Terima kasih, Mbak Diana.
Jadi kampanye Pisahkan Masker dan Vaksin ini bekerja sama dengan
GPM bekerja sama dengan Satgas Penanganan COVID-19, KPCPEN, Perhumas, dan Hakuhodo Internasional.
Jadi di latar belakanginya tuh pada bulan Januari 2021 pada waktu itu ketika euforia kedatangan vaksin menyebabkan masyarakat mulai lalai dan berpikir ah sudah ada vaksin tidak perlu lagi pakai masker gitu kan ya.
Kemudian ada PPKM gitu kan, kita menunda campaign tersebut.
Kemudian setelah membaik, dari PPKM tersebut kelihatan sudah membaik, campaign ini mulai berlaku dan keadaan di mana positivity rate-nya sudah menurun.
Nah, kami di GPM sendiri mempunyai tim.
Namanya tim kita.
Namakan itu timnya tim kurang kreatif.
Tapi ini berisikan ada orang-orang PR di sana, orang-orang advertising, marketing, dan media.
Kami biasanya menggodok strategi komunikasi bersama dari mengembangkan tema-tema kreatif dan menurunkan menjadi aktivitas digital campaign, advertising, PR, dan lainnya untuk kami kolaborasikan bersama teman-teman Satgas dan KPCPEN.
Melihat tadi apa yang disampaikan Pak Alexander, kemudian juga Ibu Masdalina bahwa ini trennya.
Gitu kan ya, naik turun gitu kan.
Fluktuatif dan itulah.
Lazim gitu. Nah, salah satu

Antara masker dan vaksin itu tidak dapat.
Dipisahkan. Jadi ini menjadi satu paket.
Yang perlu dinikahkan.
Menarik sekali, nanti kita akan kaji.
Lebih jauh lagi seperti apa.
Campaign ini dan kita akan.
Kembali di segmen selanjutnya di program.
Bersatu Melawan Covid, tetaplah bersama kami.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Iya, Anda kembali di program spesial.
Kondisi COVID-19 yang saat ini case hariannya.
Sudah menurun bukan berarti ini adalah.
Suatu kemenangan masih.
Belum bisa disebut sebagai sebuah kemenangan.
Tapi masyarakat bahkan harus.
Lebih berhati-hati karena saat ini aktivitas
Masyarakat, ruang-ruang publik juga.
Sudah mulai dibuka, artinya protokol kesehatan.
Juga harus terus didisiplinkan.
Dan juga vaksinasi harus terus digencarkan.
Masih bersama dengan narasumber kami dan saya kembali.
Ini masyarakat selama ini juga.
Ada loh yang berpikir bahwa.
Untuk apa divaksin?
Karena setelah divaksin pun kita masih.
Ada peluang untuk kena begitu dan masyarakat.
Juga ada yang sebagian berpikir.
Lebih takut ke vaksinnya daripada ke.
COVID-nya itu sendiri. Bagaimana Dokter Alex?
Itu merupakan salah
Alat untuk bisa.
Dalam tubuh kita.
Jadi meningkatkan daya tahan tubuh.
Itu bukan ajimat.
Jadi masih ada batasannya.
Oleh karena itu,
Kendatipun kita sudah divaksin.
Untuk bisa terinfeksi masih bisa.
Membatasi supaya nggak terinfeksi.
Maka kita harus menggunakan masker.
Menjaga jarak, jauhi kerumunan.
Dan kemudian mencuci tangan.
Ini harus terus berjalan.
Jadi ini strategi defensif kita.
Untuk menurunkan laju penularan.
Jadi 3M yang patuh.
Baik saya, keluarga saya,
Kemudian tetangga saya.
Sehingga dengan demikian kita bisa.
Laju penularan yang ada.
Nah, kalau misalnya.
Tidak menjadi halangan.
Dan kemudian kalaupun kita
Sudah vaksinasi, ini tidak perlu.
Bahwa saya dapat vaksin A, yang satu.
Vaksin B, yang satu vaksin C.
Tidak perlu kita pertimbangkan.
Itu semua adalah dipertimbangkan oleh dokter.
Jadi kita mengajak.
Semua mereka yang punya comorbid.
Dan kemudian mereka.
kemampuan yang terbatas oleh
Karena disabilitas, ini semua.
Tapi tentu nanti dalam vaksinasi itu.
Akan dicek apakah.
Memenuhi persyaratan atau tidak.
Target kita agar.
Lewat nanti tahun 2021.
Kita harapkan nanti seluruh masyarakat.
Apakah dia di kelompok lansia,
Atau di kelompok.
Usia dewasa muda.
Ataupun anak sekolah, semua.
Nah, khususnya untuk anak sekolah.
Kendati pun nanti sudah divaksin, jangan coba-coba.
Jadi masker tetap dipakai.
Berangkat dari rumah, sekolah.
Kemudian pulang dari sekolah.
Juga harus tetap menggunakan masker.
Kendati pun sudah divaksinasi.
Jadi inilah yang harus kita.
Sampaikan ke masyarakat.
Untuk tetap menggunakan.
Masker, tetap menjaga jarak.
Dan kemudian cuci tangan.
Dan khususnya yang kita lihat sekarang.
Dengan mobilitas yang tinggi.
Ini yang kita khawatirkan juga kerumunan.
Nah, kerumunan kerumunan ini juga.
Akhirnya membuat pelonggaran.
Sehingga akhirnya pada saat makan,
Buka masker, kemudian minum bersama.
Buka masker, bahkan.
Begitu mereka bersendagurau juga.
Kadang kadang masker dibuka.
Ini juga sangat membahayakan.
Sehingga kita apresiasi.
Pada mereka yang banyak.
Sekarang bekerja untuk melakukan.
Gerakan masker, di mana ini.
Mengingatkan penduduk dan masyarakat.
Kendatipun kita sudah divaksinasi.
Dan kemudian kasus sudah mulai turun.
Bahkan rumah sakit sudah mulai kosong.
Itu tidak membuat kita menjadi abai.
Jadi tetap harus kita bekerja keras.
Untuk bisa mengendalikan pandemi ini.
Baik oleh pemerintah, masyarakat.
Keluarga, dan seluruh kita yang ada.
Di desa maupun di kelurahan.
Maupun di perkotaan.
Ibu Masdalina, seperti yang disampaikan.
Apakah Anda juga merasa khawatir gitu?
Akan terjadi peningkatan kasus.
Seiring aktivitas masyarakat yang sudah kembali padat.
Dan juga ruang publik yang saat ini sudah mulai dibuka secara bertahap.
Sebenarnya jika pengendalian itu tepat sasaran,
Sesuai dengan basic control.
Atau teknik pengendalian yang standar.
Kemudian juga masyarakat mematuhi protokol kesehatan.
Perekonomian, pendidikan, dan kehidupan sosial kita.
Mestinya tidak terlalu banyak terganggu.
Tetapi memang ada beberapa bagian.
Yang harus kita waspadai.
Seperti misalnya adanya mutasi-mutasi baru.
Yang bisa meningkatkan jumlah kasus.
Dalam waktu yang cepat.
Nah, ini yang harus diwaspadai.
Pada saat itu terjadi.
Maka solusinya adalah stay at home.
Selama 1 sampai 2 kali masa inkubasi.
Di banyak negara mereka melakukan lockdown.
Tetapi kalau di Indonesia.
PPKM, baik itu darurat maupun PPKM sesuai dengan level.
Itu dilakukan oleh pemerintah.
Kekhawatiran tentu ada.
Tetapi mestinya itu tidak kemudian membuat kita berhenti.
Untuk melalui kehidupan ini.
Jadi tetap saja kepada masyarakat.
Kita menghimbau untuk terus melakukan protokol kesehatan.
Dan kepada pemerintah.
Kita juga menghimbau agar 3T tetap dikuatkan.
Testingnya jangan berhenti.
Kemudian tracingnya juga harus terus ditingkatkan.
Dan terutama vaksinasi itu harus dikejar.
Karena sampai hari ini kalau kita lihat.
Vaksinasi kita yang lengkap, dosis lengkap.
Masih cukup panjang waktunya.
Yang ditetapkan di akhir Desember.
Nah, ini yang harus dikejar dalam sisa waktu.
Sampai akhir Desember, Mbak Diana.
Bu, apakah artinya ketika kita ingin memasuki ke fase endemik itu
Tapi pada penyakit-penyakit yang bisa terjadi reinfeksi,
Dan permasalahan cakupan ini memang terjadi di seluruh dunia.
Bukan cuma di Indonesia.
Jadi WHO sudah membuat regulasi tentang bagaimana distribusi vaksin yang berkeadilan bagi semua negara.
Dan kita juga mendorong pemerintah untuk bisa menghasilkan vaksin sendiri.
Produksi dalam negeri.
Sehingga kita tidak lagi kesulitan untuk mencapai.
Atau dalam ketersediaan vaksin.
Dr. Alex, kalau kita melihat dengan mobilitas masyarakat yang begitu tinggi kembali begitu ya.
Seperti yang kita ketahui selama ini bahwa kita dianjurkan untuk selalu menjaga jarak.
Kemudian menghindari kerumunan.
Kemudian menghindari ruangan-ruangan dengan poorly ventilated.

Apakah itu masih bisa atau cukup relevan diterapkan dalam situasi sekarang?
Di mana mobilitas dan juga aktivitas masyarakat saat ini sudah seolah olah pulih begitu, dokter.
Ya, masih ada instruksi Mendagri nomor 5354 yang mengatur pengawasan, pengendalian dari pemerintah.
Dan termasuk juga dari posko PPKM.
Sehingga posko PPKM di tingkat desa, kelurahan, kabupaten, kota ini harus terus menerus bekerja.
Melakukan pengawasan dan pengendalian.
Kita sudah memang buktikan bahwa posko PPKM ini berhasil menekan mobilitas.
Dan kemudian posko PPKM berhasil mendorong supaya masyarakat tetap melaksanakan 3M.
Dan kemudian pemerintah melakukan 3T, dan kemudian juga mengajak untuk melakukan vaksinasi.
Kendati juga memang dibantu oleh TNI Polri dan pemerintah dalam rangka mensukseskan vaksinasi tersebut.
PPKM ini harus terus menerus ingatkan, mengendalikan, mengawasi.
Dia tidak boleh berhenti bekerja.
Kendatipun kasus sudah mendekati yang sangat titik terendah.
Demikian juga bahwa isoter yang sudah disiapkan pemerintah ini tetap harus standby.
Karena sekarang sudah menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Jadi kalau di aplikasi Peduli Lindungi itu warnanya hitam.
Maka berarti dia terinfeksi, terkonfirmasi.
Sehingga dia harus sebenarnya dia masuk.
Diisolasi.
Apakah itu isoman ataupun isoter.
Hanya kekurangannya kalau dia isoman.
Di rumahnya ada sia, ada ibu hamil, anak anak.
Ini akan menjadi transmisi di keluarga.
Muncul kluster keluarga.
Oleh karena itu bagi mereka yang
Mereka terinfeksi, terkonfirmasi sebaiknya ke isoter.
Demikian juga bahwa kalau aplikasi Peduli Lindunginya.
Misalnya warnanya merah, berarti belum divaksinasi.
Jangan misalnya dia datang ke mal.
Tahuan dia merah, kemudian disuruh pergi saja.
Dia harus ditangkap.
Kemudian dikasih advokasi.
Kemudian harus didorong supaya vaksinasi.
Demikian juga mereka yang aplikasi Peduli Lindunginya yang warnanya kuning.
Apakah dia penintas atau sudah vaksinasi sekali.
Ini juga harus diingatkan supaya dia melaksanakan vaksinnya dua kali.
Kalau dia penintas, kalau dia tidak dirawat rumah sakit,
Dalam tempo 4 minggu setelah dia sembuh.
Dia harus divaksin.
Kalau dia dirawat.
Mungkin sakitnya sedang berat.
Mungkin 3 bulan setelah itu divaksin.
Jadi aplikasi Peduli Lindungi itu.
Di samping dia melihat apa statusnya.
Respons dari mereka yang melakukan penyaringan.
Apakah itu di ruang publik.
Penyaringan di kantor.
Apakah itu di lahan ataupun di sekolah.
Terus memberikan respons.
Jadi responsnya itu.
Kalau dia terinfeksi.
Kemudian kalau dia misalnya belum divaksinasi.
Maka dia harus didaftarkan untuk vaksinasi.
Jadi inilah yang harus kita lihat.
Kawinkan juga antara yang manual dan digital.
Jadi jangan digital itu hanya sekedar digital ada di tangan.
Tapi dia harus memberikan respons kepada masyarakat.
Oh, saya warnanya merah.
Berarti harus saya vaksinasi.
Supaya ini warnanya berubah.
Dan kemudian kalau dia hitam,
Berarti saya harus isolasi.
Sampai 2 minggu kemudian.
Kalau misalnya saya membaik.
Maka itu akan berubah.
Jadi hijau kembali kalau dia sudah vaksinasi.
Ataupun dia kuning kalau dia belum vaksinasi.
Jadi ini yang harus disampaikan ke masyarakat.
Dan kemudian terus menerus kita harus bisa mengendalikan 3M.
Agar kita tetap menghindari kerumunan.
Kalaupun ada libur panjang.
Jangan perlu beramai ramai pergi untuk liburan panjang.
Sehingga terjadi infeksi.
Karena pengalaman kita.
Libur panjang banyak sekali berkontribusi.
Untuk terjadinya kenaikan kasus.
Ya, dan apalagi kita sekarang sudah.

dan kemudian di awal dua ribu dua puluh satu
Ya, apalagi kita sudah menuju ke akhir tahun.
Biasanya akan ada libur panjang di sana.
Semoga tidak terjadi lonjakan kasus.
Baik, kita akan melanjutkan perbincangan kita.
Sesaat lagi di segmen selanjutnya.
Kita akan mengulas bagaimana strategi.
Supaya kampanye nikahkan masker vaksin ini.
Bisa efektif di masyarakat.
Tetaplah bersama kami.
Baik, Anda masih bersama kami di Bersatu Melawan COVID.
Dengan topik disiplin prokes dengan nikahkan masker.
Dan juga vaksin.
Ini menarik sekali karena kalau misalkan Anda
Melihat iklan layanan masyarakatnya itu begitu kocak begitu ya.
Karena kalau selama ini kita sudah begitu dibikin stres,
Dibikin depresi mungkin bahkan.
Karena kondisi pandemi yang tidak kunjung usai.
Tapi dengan kampanye nikahkan masker dan vaksin ini.
Menarik sekali, ini dibuat humoris begitu.
Bahkan kalau yang saya lihat ada Ringo dan juga Sabai.
Yang mereka mengajak masyarakat Indonesia untuk nikah massal.
Kemudian juga ada Eyang Titik Puspa begitu.
Yang juga bilang saya mau nikah masal.
Nah, langsung saja saya tanyakan ke Bu Fardila ini.
Apa alasannya campaign kali ini dibikin begitu humoris begitu, Bu?
Ya, baik. Sebelumnya kan kita punya campaign, beberapa campaign Mbak Diana ya.
Pas waktu PPKM tersebut ya.
Jadi ada TVC tahan diri atau bisa mati.
Itu kan di latar belakang.
Pada pertengahan Juli 2021.
Pada waktu itu angka penularan tuh mencapai ya.
Begitu pula angka kematian harian itu yang cukup menakutkan ya.
Kemudian juga kita punya campaign bebas di rumah dengan latar belakang.
Mengajak teman-teman muda supaya jangan jenuh di rumah gitu.
Kan ya, kita membuat beberapa challenge di sana gitu.
Kemudian juga ada campaign.
Oh, udah ada vaksin situ aman gitu.
Itu dilatar belakangi dengan.
Ketika waktu itu masih tinggi-tingginya orang tidak mau vaksin.
Waktu itu salah satunya.
Nah, untuk campaign yang nikahkan masker dan vaksin ini sebetulnya.
Setelah mereka jenuh dan lelah dengan di rumah gitu kan ya.
Kemudian juga dengan campaign tahan diri atau bisa mati yang cukup menakutkan gitu.
Jadi kita buat sekarang campaign-nya lebih menarik dan lebih kreatif supaya.
Masyarakat tertarik dan memahami kenapa pakai masker itu penting.
Dan kenapa divaksinasi lengkap dua kali juga itu penting.
Nah, nanti segmennya itu ada segmen untuk anak-anak muda untuk yang kita buatkan di campaign di social media.
Karena antara 18 sampai 34 tahun biasanya cukup mendominasi social media.
Nah, kami menggunakan TVC.
Melalui TV dan adlibs di radio itu untuk menjangkau usia.
45 tahun ke atas dengan harapan dapat menjangkau masyarakat baik di perkotaan maupun di pedesaan.
Seperti tadi yang Mbak Diana sampaikan bahwa versi adlibsnya itu ada ajakan nikah masker dan vaksin bersama Eyang Titiek Puspa.
Mas Ringgo Agus dan Mbak Sabai dan Mas Arman Maulana juga ya.
Nah, kolaborasi-kolaborasi tetap kami lakukan bersama Satgas Penanganan COVID-19, KPCPEN, Perhumas,
Hakuhodo Internasional dan yang lainnya.
Kami juga bekerja sama dengan Perhumas Muda ya untuk menjangkau anak muda, rumah milenial misalkan.
Kemudian juga ada Dewan Masjid Indonesia, kemudian juga private sector juga untuk bersama-sama berkolaborasi.
Nah, GPM tidak akan pernah berhenti untuk terus konsisten melakukan kampanye pakai masker ini sampai pandemik ini benar-benar hilang.
Dan kebiasaan pakai masker ini diharapkan akan terus walaupun pandemik sudah selesai.

Komunikasi perubahan perilaku melalui
Sosialisasi dan edukasi ini perlu dilakukan terus-menerus dan berulang.
Sampai seluruh masyarakat Indonesia benar-benar sadar bahwa menggunakan masker itu seperti menggunakan pakaian.
Jadi bisa dibayangkan kalau kita tidak memakai masker waktu keluar rumah, ini seperti kita tidak berpakaian.
Begitu Mbak Diana.
Iya, ini bisa dibilang kalau menurut saya adalah sebuah pernikahan yang sangat simpel dan juga cukup hemat nih karena.
Nggak perlu modal mas kawin begitu ya Bu, cukup modal masker dan juga vaksin begitu.
Nggak perlu penghulu, cuma perlu tenaga medis begitu ya.
Betul. Dan kalau Mbak Diana lihat, kalau yang takut divaksin kan di dalam di videonya juga ada mas-mas yang sangat takut divaksin.
Ternyata kan ketika divaksin selesai dia nggak apa-apa ya, seneng-seneng aja gitu.
Ini sebenarnya visualisasikan bahwa nggak perlu takut divaksin gitu ya, bahwa sebenarnya ketika divaksin itu cuma sekali.
Apa.
Waktu sekali vaksin gitu kan udah selesai gitu.
Tinggal nanti melanjutkan yang kedua kalinya begitu, Mbak Diana.
Nah, ini saya ke Dr. Alex.
Dokter Alex diajak nikah masal mau nggak dokter?
Ya, artinya 3M dan vaksin ini itu dia harus selaras, bersinergi, sehingga dengan demikian dia akan menjadi satu kekuatan.
Agar kita bisa mencapai transmisi komunitas di tingkat satu.
Jadi kasus konfirmasinya sudah di bawah 20 kasus per 100.
Ribu penduduk, perawatan rumah sakitnya di bawah 5 orang per 100 ribu penduduk per minggu.
jadi tiga m yang patuh dan kemudian komitmen untuk vaksinasi ini membuat kita menjadi salah satu pencapaian agar pandemi ini lebih terkendali
Dan kemudian komitmen untuk vaksinasi ini membuat kita menjadi salah satu pencapaian agar pandemi ini lebih terkendali.
dan kemudian komitmen untuk vaksinasi ini membuat kita menjadi salah satu pencapaian agar pandemi ini lebih terkendali
kalau ini sudah terkendali terjadi pemulihan kesehatan
Kalau sudah terjadi pemulihan kesehatan akan ada pemulihan ekonomi.
Dan tentu kita akan jadi lebih sejahtera, lebih damai.
Jadi kita mengapresiasi kepada semua kawan kawan yang memang melakukan gerakan maskerisasi.
Dan sekaligus juga mengkampen bahwa vaksinasi itu tidak berbahaya.
Bahwa vaksin itu melindungi kita.
Dan pemerintah dengan sadar.
Dalam gerakan untuk penanggulangan COVID ini.
Masyarakat itu bukan menjadi objek, tapi masyarakat itu adalah menjadi subjek.
Jadi ini menjadi gerakan kita bersama.
Untuk kepentingan bersama, keselamatan kita bersama.
Nah, tapi sejauh ini dokter melihat apa saja sih kendala-kendalanya untuk bisa mencapai target itu, dokter?
Ya, artinya memang di sini kalau 3M yang patuh,
Yang penting di situ adalah perubahan perilaku.
Jadi perubahan perilaku itu yang harus memang sudah mendarah daging.
Artinya sebagaimana yang disampaikan Mbak tadi.
Bahwa kalau kita keluar rumah, ya otomatis sudah pakai masker.
Kalau kita pulang dari luar.
Cuci tangan, bahkan kita kalau perlu mengganti baju dan kemudian harus mandi sebelum masuk ke kamar.
Jadi ini adalah kehidupan yang model baru yang mungkin tidak kita temukan beberapa tahun yang lalu.
Dan kemudian dahulu kala kita.
Berjabat tangan, sekarang kita dengan menggunakan simbol simbol.
Tetapi simbol simbol tersebut bukan berarti menjauhkan kita secara sosial.
Hanya secara fisik kita menjaga jarak supaya tidak terjadi kontak.
Dan ini memang harus menjadi yang terimplementasi dalam kegiatan kita sehari hari.
Termasuk juga di dalam kita misalnya masuk ke dalam satu kegiatan kegiatan sosial.
Sebagaimana ini ada pesta, ada perkawinan.
Kemudian ada acara perkabungan.
Ini semua harus memang kita jaga.
Kendatipun kita penuh dengan luapan emosi.
Tapi jaga jarak itu harus ada.
Dan kemudian masker itu sudah bagian dari peralatan kita.
Jadi kalau kita keluar rumah kita harus punya masker cadangan, punya masker sendiri.
Dan satu lagi mungkin yang perlu kita ingatkan juga, masker itu bukan di dagu.
Jadi masker itu juga bukan di atas daripada hidung.
Tapi dia akan menutup.
Hidung dan mulut secara proporsional.
Dan ini juga harus disampaikan.
Dan kalau dia sudah basah itu harus diganti.
Kemudian juga kalau sudah lebih 4 jam terus menerus di daerah terinfeksi.
Ini pun juga ada tata kelolanya.
Bagaimana melepas masker.
Masker itu juga jangan dibuang di sembarang tempat.
Karena masker itu juga bisa terinfeksi.
Karena itu masker itu dibuanglah pada tempat yang sudah disiapkan.
Kalau kita ada di restoran atau di rumah makan,
Masker itu jangan diletakkan di atas meja makan.
Jadi ini yang harus memang perlu disampaikan secara terus menerus.
Termasuk di rumah, diletakkan di meja makan, diletakkan di sembarang tempat, kemudian dipakai lagi.
Jadi kalau kita sudah pakai, ini juga harus dibuang.
Ini harus terus disampaikan ke masyarakat.
Karena kalau penggunaan masker itu tidak baik, dia akan juga menjadi sumber infeksi.
Iya, itu Dokter Alex sudah mengingatkan kita bagaimana protokol yang harus kita jalankan supaya diri kita terlindungi begitu.
Saya ke Bu Mas Dalina mungkin menambahkan.
saya ingin menambahkan dari apa yang disampaikan oleh dokter alex
Jadi sebenarnya work safely protocolsnya itu harus seperti apa, Ibu?
Karena seperti yang kita ketahui bahwa saat ini.
Bahkan begitupun pesawat, Transjakarta, dan lain-lain.
Jadi harus seperti apa prokes yang harus kita jalankan ketika kita berada di situasi seperti itu?
Ya, jadi gabungan antara penggunaan masker,
Kemudian juga menjaga jarak.
Dan sering cuci tangan.
Nah, ini yang menjadi krusial ketika kita berada di wilayah publik.
Di mana banyak orang menyentuh berbagai barang.
Maka mencuci tangan adalah satu kebiasaan yang baik ya.
Mencuci tangan, karena itu kita mendorong pemerintah untuk bisa menyiapkan fasilitas-fasilitas cuci tangan di area publik.
Supaya ketika mereka menyentuh barang-barang di arena yang banyak orang.
Itu mereka difasilitasi oleh pemerintah.
Begitu juga masyarakat diingatkan untuk bisa menjauhi kerumunan.
Nah, kita sebenarnya berharap banyak dari Peduli Lindungi.
Agar bisa juga memberikan kewaspadaan kepada.

Mereka-mereka yang memiliki risiko tinggi untuk menularkan.

Baiknya kita juga bisa melihat orang-orang sekitar kita.
Jadi jangan hanya pemerintah yang melihat, tetapi kita juga bisa melihat apakah kita berada pada kumpulan orang-orang yang aman ya dari infeksi.
Dan kita juga meminta masyarakat untuk bisa mendorong mereka kembali ke rumah.
Kalau sudah diketahui.
Jangan hanya tidak boleh masuk mal.
Tapi memang mereka harus didorong untuk ke isolasi isolasi tertentu.
Maupun kembali ke rumah ke isolasi mandiri.
Sebenarnya tidak ada silver bullet di dalam pengendalian.
Semua harus berjalan dengan baik. Iya, baik.
Baik Ibu Mas Dalina dan juga Dr. Alex.
Nanti kita akan mengulas lebih jauh sebenarnya bentuk perlindungan seperti apa yang bisa kita lakukan.
Kepada keluarga kita yang masih belum divaksin, terutama ke anak-anak.
Bentuk perlindungannya harus seperti apa? Kita akan lanjutkan perbincangan sesaat lagi.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, Bersatu Melawan COVID akan segera kembali.
Baik, Anda kembali di Bersatu Melawan COVID masih bersama sejumlah narasumber kita.
Ada Ibu Fardila Astari selaku tim Markom Gerakan Pakai Masker.
Dan juga ada Dr. Alexander Ginting, Kepala Bidang Penanganan Kesehatan.
dan juga ada ibu mas jalina pannar yang lebih kerja di autonetmap yang berbasis kumusikasi
Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia.
Baik, kita lanjutkan perbincangan.
Sebelum saya menanyakan ke Dr. Alex bagaimana sih caranya melindungi keluarga kita yang belum divaksin.
Terutama untuk anak-anak saya.
Mau mengulas lebih jauh lagi nih tentang kampanye nikahkan masker dan juga vaksin.
Bu Fardila, ini apakah campaign ini juga berjalan sampai ke pelosok-pelosok Indonesia, Ibu?
Oke, baik. Ibu Fardila.
Baik, kita masih menantikan sambungan kembali dengan Ibu Fadila.
Kalau begitu saya akan ke Dr. Alex.
Dr. Alex, ini kan anak-anak masih belum divaksin yang di bawah umur 12 tahun.
Kira-kira kapan dan bagaimana cara melindungi mereka yang masih belum divaksin ini?
Sementara kita melihat bahwa saat ini sekolah tatap muka juga sudah mulai berlangsung begitu.
Vaksinasi itu kalau kita lihat perkembangannya cukup cepat.
Kalau kita Januari kemarin, Februari, bahwa vaksinasi itu masih di dewasa.
Kemudian lanjut ke usia lansia.
Bahkan akhirnya belakangan kita sudah masuk ke usia dewasa muda.
Dan masuk juga ibu-ibu hamil.
Belakangan juga anak yang sudah di atas 12 tahun.
Hanya yang perlu catat dari laporan Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Anak anak antara usia umur sampai 5 tahun itu menyumbang 2,8% kasus.
Mana COVID-19 terkonfirmasi positif.
Sedangkan antara usia sampai 6 sampai 18 tahun itu bisa menyumbang 9%.
Jadi artinya anak-anak ini tetap saja berpotensi untuk terinfeksi kalau kita tidak menjaga dan melindunginya.
Yang kedua, bahwa anak anak juga mempunyai comorbid.
Jadi komorbid itu tidak
Hanya pada orang dewasa.
Karena anak-anak ada yang asma.
Ada juga anak-anak yang alergi.
Kemudian ada juga anak anak dengan obesitas.
Dan ini juga menjadi catatan.
Sehingga di dalam kita memasuki usia anak sekolah.
Di mana sekolah sudah mulai.
Ini tentu sudah diatur.
Bagaimana supaya sekolah juga jangan menjadi epicenter untuk terjadinya infeksi.
Ini harus ada active case finding ataupun passive case finding di sekolah.
Sehingga nanti jangan nanti sumber yang ada di sekolah dibawa ke rumah.
Atau sumber yang ada di rumah dibawa ke sekolah.
Nah, satu lagi yang penting menjadi catatan adalah rumah sendiri.
Jadi memang kita dulu mengenal istilah isoman.
Dan dengan catatan bahwa dia punya kamar sendiri.
Ada fasilitas tersendiri.
Tapi kalau ada populasi yang rentan di rumah,
Dan harus siap dipindahkan ke isolasi yang terpusat.
Yang disiapkan oleh pemerintah.
Sehingga dengan demikian kita akan menghindari terjadinya kluster keluarga.
Anak anak ini berpotensi jadi sakit.
Dengan gejala-gejala juga mirip seperti dewasa.
Ada demam, ada batuk, ada pilek.
Dan ini harus menjadi catatan bagi kita semua.
Khususnya bagi kalau ada orang tua yang COVID juga di rumah.
Ini juga berpotensi.
Untuk juga sakit.
Kendati juga sudah divaksinasi.
Jadi memang keluarga ini benar benar harus kita hindari.
Dengan memisahkan mana yang mereka yang sakit.
Mana yang kontak erat.
Dan kemudian mana yang bergejala.
Agar ini tidak bercampur baur dengan yang sehat.
Jadi inilah yang harus kita kejar.
Sehingga kluster keluarga jangan sampai ada.
Sehingga anak anak jangan sampai jadi korban.
Oleh karena ketidakmampuan.
Kita untuk memisahkan mereka.
Sehingga terjadi penularan.
Dokter, tapi apakah saat ini sudah mulai diwacanakan untuk pemberian vaksin anak-anak di bawah 12 tahun?
Karena mengingat seperti yang tadi dokter sampaikan.
Dengan sekolah yang saat ini sudah dimulai.
Bukan tidak mungkin bahwa anak-anak ini bisa juga menjadi carrier begitu.
Ya, jadi anak-anak memang harus dilatih.
Jadi memang untuk dia belajar.
Dia bisa dengan menggunakan masker.
Kemudian bagaimana dia bisa menjaga jarak, mencuci tangan.
Nah, kemudian anak-anak itu kalau sekolah.
Potensi penularan itu bisa di tengah jalan.
Apakah dia naik transportasi umum,
Atau naik kendaraan roda dua.
Dan kemudian sampai di sekolah.
Kalau di sekolah mungkin lebih aman.
Karena semua petugas sekolah sudah divaksinasi.
Dan sudah menggunakan prokes.
Nah, kemudian juga waktu saat mereka makan dan minum dan istirahat.
Dan memang sekarang ini walaupun sudah ada pembelajaran.
Masih dibatasi jumlah jamnya.
Jadi dia tidak full dalam satu hari.
Dan tidak full tiap hari selama seminggu tersebut.
Jadi dalam hal ini memang orang tua juga mempunyai peranan.
Agar kalau anaknya bergejala,
Jangan didorong untuk pergi ke sekolah.
Dan demikian juga kalau misalnya anaknya mempunyai kemampuan misalnya terbatas.
Apakah ada disabilitas.
Segala macam ini tentu perlu dilatih.
Jadi memang sekolah memang menjadi hak.
Dan juga kewajiban dari seluruh anak anak.
Tapi juga karena situasi pandemi ini secara bertahap.
Harus kita lihat sekolah ini juga akan menjadi sumber infeksi.
Tapi kita berterima kasih juga bahwa guru guru juga sudah semua divaksinasi.
Dan petugas sekolah juga sudah divaksinasi.
Dan kita juga berharap semua petugas transportasi publik juga sudah harus divaksinasi.
Dan menggunakan masker.
Anak anak kita yang pergi ke sekolah jaraknya cukup jauh.
Juga bisa terlindungi.
Semoga semuanya semakin sadar untuk segera mau divaksinasi.
Kalau begitu saya ke Ibu Fardila seperti yang tadi Dr. Alex sampaikan.
Bahwa ternyata anak-anak ini juga perlu loh kita latih untuk sadar prokes begitu. Nah,
Dengan adanya campaign-campaign yang saat ini dilakukan.
Kira-kira untuk campaign bagi anak supaya lebih mengena seperti apa?
Saat ini kita masih terus berdiskusi ya, Mbak Diana, untuk kampanye anak gitu.
Sebelumnya kami juga memang pernah membuat kampanye.
Dan masih saat ini masih berjalan kampanyenya bersama ibu-ibu PKK.
Jadi salah satu yang kami lakukan adalah program kampanye bersama Ibu PKK di Provinsi DKI Jakarta.
Gitu. Ini sebagai prototipenya kami.
Sebelum mungkin kami multiplikasi ke PKK PKK yang lain gitu.
Nah, kami menyadari bahwa
Ibu adalah penjaga dari keluarga.
Dan ibu adalah apa yang melindungi keluarga.
Jadi pendidikan itu mulainya dari rumah.
Jadi ikan pakai masker.
Kemudian juga vaksinasi dua kali.
Itu mulainya dari ibu.
Biasanya ibu yang nanti akan memberikan informasi-informasi, mengedukasi keluarganya gitu.
Ya, menurut pantauan GPM sendiri yang paling sulit itu justru menjaga jarak ya, menjaga jarak.
Jadi anak-anak biasanya agak sulit nih kalau diminta untuk menjaga jarak.
Misalnya pakai masker, tapi maskernya ya masih belum benar gitu.
Ada yang mungkin karena susah nafas dan sebagainya, akhirnya taruhnya di bawah.
Atau nggak di dagu gitu kan ya.
Kemudian juga ada kasus-kasus di mana di sekolah ini para penjual makanan sudah mulai menjual makanan gitu kan ya.
Dan anak-anak mulai membeli makanan.
Nah, ini kita juga perlu mengedukasi nih.
Penjual makanan di lingkungan sekolah untuk tetap pakai masker gitu. Nah.
Artinya kan ini perlu sekali masyarakat dan pemerintah bahu-membahu untuk menggaungkan pakai masker dan jaga jarak.
Dan segera divaksinasi lebih kencang lagi.
Kemudian dengan cara yang lebih kreatif gitu kan.
Yang melibatkan banyak pihak gitu kan.
Seperti GPM, tokoh-tokoh masyarakat, komunitas, influencer, anak muda gitu.

jangan sampai pakai masker kendor gitu kan
menjaga jarak di kondi

Kemudian.

Kalau kita melihat bahwa wajib lapor di RT RW juga akan menjadi aplikasi dan sistem kontrol di masyarakat yang paling
Efektif dalam melakukan tracking pergerakan manusia begitu sih.
Mbak Diana. Iya, baik. Kalau gitu saya menyambung ke Bu Masdalina. Ini kalau untuk melindungi anak-anak
Kalau misalkan kita orang dewasa, perlindungannya sudah berlapis begitu seperti yang tadi dengan
Campaign nikahkan masker dan vaksin. Kita sudah begitu paham tentang prokes, kemudian kita juga
Sudah divaksin, kemudian ada kontrolnya berupa aplikasi Peduli Lindungi. Nah, ini untuk anak-anak.
Sendiri kira-kira apa yang bisa disarankan untuk double protection-nya begitu, Bu?
Iya, jadi anak-anak terutama bayi tentu tergantung kepada orang tuanya, pada ibu. Maka
Mendidik ibu tentu menjadi hal yang penting. Kemudian bagi anak-anak yang balita juga mereka.
Masih dependen pada orang-orang di sekitarnya, karena itu orang-orang sekitarnya yang harus.
Memberikan proteksi kepada balita. Tetapi anak-anak.
Kita mungkin membutuhkan lagu-lagu yang gampang diingat oleh anak-anak.
Sebagai salah satu promosi untuk protokol kesehatan pada mereka.
Kemudian juga penggunaan masker yang khusus pada anak.
Harus diperluas banyak dan bisa diakses oleh masyarakat.
Itu merupakan proteksi ya, preventif atau pencegahan bagi mereka.
Karena sampai hari ini memang vaksin untuk mereka belum ada.
Tapi tentu semua saat ini mendorong agar dapat dihasilkan vaksin yang berguna untuk anak-anak kurang dari 12 tahun. Baik, iya.
Baik, artinya bahwa kita memerlukan masker yang khusus untuk anak.
Karena masker dewasa pastinya secara size atau ukuran itu juga tidak tepat dilakukan.
Dan itu bahkan membuat mereka lebih rentan untuk terinfeksi begitu.
Ya Bu ya. Baik, kita akan kembali di perbincangan Bersatu Melawan COVID.
Kita akan menanyakan ada beberapa negara yang saat ini terjadi lonjakan kasus.
Apa yang kita bisa pelajari dari sana?
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Anda kembali bersama kami di Bersatu Melawan COVID.
Kita sampai di penghujung dialog kita pada hari ini.
Saya mau ke Dr. Alex ini sebagai closing statement juga.
Dokter melihat negara-negara lain saat ini yang sudah mereda kasus COVID-nya tiba-tiba kembali melonjak.
Apa yang bisa menjadi atau hal apa yang bisa kita pelajari? Singkat saja.
Ya, sekendatipun negara-negara itu sudah vaksinasinya tinggi, infrastrukturnya baik.
Masih terjadi kasus.
Jadi berangkat dari sana tentu ada hal-hal yang harus kita ikuti, yaitu pertama 3M yang patuh.
Dan satu lagi adalah T yang tinggi.
Jadi dengan ini kita akan bisa mengendalikan dari semua sisi merangka menurunkan laju penularan dan meningkatkan kapasitas respons.
Iya, baik. Terima kasih banyak Dokter Alex.
Dan juga ke Ibu Masdalina, silakan dengan closing statementnya, singkat saja.
Pandemi belum berakhir.
Tetap jaga kesehatan.
Tetap gunakan masker.
Tetap jaga protokol kesehatan.
Dan mari kita tuntaskan pengendalian pandemi ini sampai titik terendah.
Ya, baik, terima kasih.
Dan terakhir ke Ibu Fardila Astari.
Baik, silakan Ibu dengan closing statementnya.
Baik, terima kasih.
Edukasi perlu terus-menerus.
Jangan pernah berhenti seperti edukasi perubahan perilaku kampanye yang lainnya.
Pakai helm, kampanye KB, kampanye menurunkan stunting misalkan ya.
Kampanye pakai masker, jaga jarak, cuci tangan, dan segera vaksinasi 2 kali.
Segera vaksinasi dua kali, sudah jangan tunda-tunda dan jangan pilih-pilih lagi begitu ya.
Baik, Ibu Fardila Astari, Dr. Alexander Ginting, Ibu Mas Dalina Pane.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di Bersatu Melawan COVID.
Kita bertemu di lain kesempatan. Selamat malam, sehat selalu.
Dan pemirsa, kami ingatkan bagi kita semua agar jangan lengah karena pandemi masih ada.
Untuk mencegah penularan COVID-19, segera divaksinasi.
Juga selalu lakukan 3M, memakai masker, menjaga jarak, dan menjauhi kerumunan serta mencuci tangan dengan sabun di air yang mengalir.
Saya Diana Dwika undur diri, terima kasih. Sampai bertemu lagi. Sampai jumpa.